Gue mau kabar ke anak-anak soal Roman.
Cepetan teman saya.
Paman, tahan, Paman.
Pendarahannya banyak sekali, langsung ke ruang operasi.
Suster, kamu panggil dokter bedah sekarang ya.
Ya baik, Dok. Siap, Dok. Luman.
Aneh gue pakai baju ini.
Orang cocok kok bajunya.
Serius kan nih?
Orang itu cocok banget.
Lo ngapain ada di sini, Lan?
Biarin aja.
Ini juga ada yang nemenin.
Eh, Sam, Sam. Pergi aja lo yang jauh.
Pergi sana.
Biarin aja Roman sekarat sendirian.
Roman kenapa, Lan?
Rumah luka parah.
Terus sekarang dia di ruang operasi.
Tapi lo gak peduli.
Jadi mendingan lo pergi.
Iya sadar.

Juara satu.
Mana?
Halo semuanya, selamat ya.
Oh, sayang sih tim putrinya kalah.
Iyalah, kita kalah juga gara-gara Wulan.
Kita nggak boleh nyalahin siapa pun ya.
Yang penting sekarang ini kemenangan untuk kita semua.
untuk sma tujuh ratus dua belas
Satu, dua. Bel, lo kenapa sih?
Lu pengen cium piala juga?
Natural banget Bella.
Tante mau tanya.
Ada yang lihat Oman?
Iya, ada yang ngeliat kembaran gua nggak nih pada?
Kita nggak tahu, Tante.
Tadi juga kita pas tanding gak sama Roman kok, Tante.
Dari tadi juga gue gak ngeliat Samuel.
Terus mereka ke mana dong?
Nah, itu dia.
Waktu nyari si Roman.
Ah, yang pas ke toilet toh?
Gue pinjem handphone lo ya.
dicenya sampai jaman
karena dia isi
terus mata turut
Lu
Gak datang tanding, lu kenapa lu cedera? Hah?
Wulan, lu gak punya pulsa minjem HP-nya Karin?
Karena gue lagi sama Karin dan di sini juga udah ada Sam.
Intinya gue mau ngabarin lo doang.
Di rumah sakit sekarang.
Hampa nih hidup tanpa dia nih. Mana si Romannya?
Lagi di rumah sakit, Bob.
Roman luka parah sekarang.
Hah? Ketimpa pohon?
Sekarang dia di rumah sakit. Kok bisa?
Bicara. Ya Allah, anakku.
Hei, kau jangan coba tipu-tipu ya.
Kau bilang anakku tertimpa pohon.
Masuk rumah sakit, mau apa kau?
Saya nggak bohong. Roman sekarang lagi ada di rumah sakit.
Wulan, jadi benar ini kau?
Eh, Wulan, lebih baik kau berterus terang saja ya.
Kau lakukan apa pada Roman sampai dia harus masuk rumah sakit?
Apa aja. Ayo jawab. Jangan salahkan Wulan.
Wulan, ini tante.
Omar di rumah sakit ya?
Di rumah sakit mana sekarang?
Coba, coba kau kasih tahu tante di mana.
Di rumah.
Sakit Medika Setia, Tante.
Mak, mak, pegang, pegang.
Apa kata Wulan? Aduh, mak, mak.
Yang kuatlah kau.
Ih, gue takut.
Iya, gue tau.
Tahu, tapi.
Gak ada gunanya nangis juga kan, Lan?
Sekarang yang harus kita lakuin, kita tuh harus berdoa buat Roman ya.
Kita. Dia di Medika Setia katanya. Medika Setia. Ya, dia masuk rumah sakit. Ya sudah, sudah. Ayo, Om, Tante, barang saya aja. Saya
Mau ke sana kok kebetulan.
Kunci mobilnya Samuel sama saya.
Harus kuat. Badan Susan bongsor, mobil.